Kecil, remeh temeh, misalnya permen.
Kalau ke toko buku, paling yang dicuri cuma penghapus.
Seorang klepto bertindak bukan untuk keuntungan.
Tapi cuma sebatas kesenangan.
Ubed melihat apa yang diderita Dewi sebagai bakat.
Dan Ubed membantu mengasah.
Itulah bahayanya ketika bakat salah asah dan.
Hari ini kamu gak jualan cilok?
Mereka insaf karena ulah satu orang.
Orang yang lebih berbakat dibanding kami bertiga.
Kamu ditanyain sama Dewi.
Dia cemas sama kamu.
Saya baik baik aja.
Dia mau ketemu kamu.
Semua berawal dari pertemuan saya dengan Junaidi.
Waktu itu saya lelaki malang yang ditinggal istri karena miskin dan pengangguran.
Dalam keadaan rapuh dan terjatuh.
Saya bertemu Junaidi.
Dia memberikan tawaran pekerjaan jadi copet.
Selain miskin dan pengangguran.
Saya belum tahu apa-apa tentang kegiatan copet mencopet.
Kemudian dilatih oleh Junaidi secara seksama.
Sehingga dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Saya.
Pun menjadi copet pendatang baru dalam kasanah percopetan di kota ini.
Kemudian tentang Ubed.
Sebetulnya saya bukannya nggak apa-apa.
Terus terang aja, saya ini lagi apa apa.
Ubed itu saya yang menemukan.
Saya menemukan dia dalam keadaan yang sama, serupa, dan semacam dengan saya.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Sama ketika kamu saya temukan.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Kalau pemerintah dan seluruh lapisan masyarakat tahu kunci itu.
Kalau semua orang hidup berkecukupan.
Punya pekerjaan dan kuat iman.
Saya nggak bakal punya teman sesama orang jahat.
Dewi nggak setuju.
Saya deket sama Dija.
Gak taunya begini jadinya.
Kalau Dewi, Ubed yang menemukan.
Kalau dia bukan karena miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Dewi punya penyakit yang namanya kleptomania.
Penderita gangguan mental yang membuat penderitanya tidak bisa menahan diri untuk mencuri.
Tapi biasanya barang barang yang dicuri adalah barang barang yang relatif tidak berharga.
Enggak.
Kecil, remeh temeh, misalnya permen.
Kalau ke toko buku, paling yang dicuri cuma penghapus.
Seorang klepto bertindak bukan untuk keuntungan.
Tapi cuma sebatas kesenangan.
Ubed melihat apa yang diderita Dewi sebagai bakat.
Dan Ubed membantu mengasah.
Itulah bahayanya ketika bakat salah asah dan salah.

kepala pemerintah mencari keuntungan
kepala pemerintah mencari keuntungan
kepala pemerintah mencari keuntungan
kepala pemerintah mencari keuntungan
Dewi itu sudah masa lalu.
Mereka mengambil keputusan yang sangat saya sayangkan.
Teman kamu dulu, Nang.
Terus Putri yang sekarang entah di mana.
Mereka juga semua udah masa lalu.
Kemudian ada angkatan baru yang saya rekrut waktu kamu dan Nang masuk penjara.
Gara-gara ketangkap basah kuyup ketika sedang mencopet.
Mereka tiada lain dan tiada bukan adalah Poni, Jesse, dan Ajeng.
Mereka juga sama, sudah masa lalu.
Sekarang saatnya membuka lembaran baru.
Mari kita cari bakat-bakat baru.

Kita bersatu padu.
Bekerja sama untuk tujuan yang sama.
Meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Barusan ada yang nelfon.
Saya udah 2 hari ini nelfon Kak Ubed.
Kalau telepon saya nggak diangkat juga.
Nanti saya cari ke tempat dia jualan cilok atau ke rumahnya.
Pertama, saya mau tahu kabar Kak Ubed.
Kenapa telepon saya nggak diangkat?
Kedua soal kerudung.
Jualannya udah habis atau belum?
Kalau udah habis.
Uangnya mau di setorin kapan?
Soalnya mau saya puterin lagi buat modal.
Terus, Kak Ubed mau ngambil kerudung lagi apa enggak?
Terima kasih sebelumnya.
Dia mau tahu kabar kamu.
Kenapa dia nelpon gak diangkat?
Dia juga mau nanya soal kerudung.
Jualannya sudah habis apa belum?
Kalau sudah habis, uang kapan mau disetor?
Mau diputar lagi buat modal katanya.
Terus kamu mau ngambil kerudung lagi atau enggak?
Sisa kerudung sama uang hasil jualan.
Saya titipin ke kamu.
Saya udah gak mau jualan kerudung lagi.
Lumayan. Maaf. Nggak.
Apa-apa. Apa kabar, Om? Ya gitu deh. Gitu deh gimana? Kelihatannya.
Kehilangan semangat hidup, dia harus kita bantu.
Saya jadi gak enak.
Nggak apa-apa, bilang aja.
Dia bakalan lebih nurut ke kamu daripada ke saya.
Seperti waktu ninggalin profesi sebagai copet.
Tapi di otak sama hati dia sekarang.
Mana mau dia dengerin omongan aku.
Saya siap jadi pendengar yang setia.
Saya kemarin udah jalanin usaha butik sama teman-teman.
Tapi karena yang investasi beberapa orang.
Jadinya riweuh, repot.
Semua orang punya kemauan yang beda-beda.
Karena semua merasa punya investasi.
Jadinya semua merasa harus diikutin.
Jadinya riweuh kan, Om?
Ya pasti riweuh.
Nah, biar nggak riweuh.
Akhirnya saya mundur.
Mau jalan sendiri.
Saya nggak punya modal.
Padahal saya pengen.
Cepet punya butik sendiri.
Cepet punya sendiri.
Biar bisa bayar utang sama Om yang 10 juta kemarin.
Kok Om baik sih?
Terima kasih, Om, sebelumnya.
Kamu perlu berapa?
Om mau tahu.
Banyak itu berapa sih?
Mau ke mana?
Ke dinas kesehatan.
Iya, seharusnya hari ini udah beres.
Mus nitip ke emak sebagai supervisor.
Untuk mengawasi karyawan Ceu Edo sama Entin.
nama kak mus dikira
Kemarin nama kamu udah saya ganti jadi Entin.
Biar lebih kekinian.
Nama Titin terlalu bersuasana pedesaan.
Titin sama Entin perasaan sama aja.
Kamu mau kerja apa mau ngobrol?
Kalau mau kerja jangan ngobrol.